Selanjutnya, seorang warga negara Belanda melakukan uji coba kendaraan ramah lingkungan mengelilingi dunia.
Kendaraan yang menggunakan tenaga listrik tersebut kini berada di Pulau Lombok, NTB, Indonesia.
Indonesia merupakan negara ke-31 yang disinggahinya dari perjalanan yang mencapai 60.000 km.
Wibi Wenner, seorang warga negara Belanda, melakukan uji coba kendaraan ramah lingkungan.
Ia mengendarai mobil bekas Volkswagen buatan 2009.
Kendaraan tersebut dimodifikasi sedemikian rupa pada bagian mesinnya.
Mesin asli berbahan bakar premium diganti mesin tenaga listrik.
Mesin tenaga listrik dipasang di bagian depan dalam sebuah kotak.
Perangkat elektronik menggerakkan dinamo dalam mobil tersebut.
Untuk membuktikan bahwa kendaraan tersebut mampu menjadi kendaraan ramah lingkungan dan bisa bertahan lama.
Wibi Wenner kemudian melakukan uji coba keliling dunia.
Uji coba dimulai sejak Maret 2016 dengan mengambil start dari Belgia.
Important because you leave no footprint. So I wanted to make a long. I wanted.

Drive here, and.
Thought it's such a shame if you need to burn so much gas or petrol.
Dalam waktu 2 tahun, Wenner telah menempuh jarak 60.000 km dan menjelajah 31 negara.
Warga Lombok yang kebetulan disinggahi pun menyebut baik adanya contoh mobil listrik yang ramah lingkungan ini.
Seperti kita bisa dengar di sini.
Karena di lingkungan pariwisata.
Kedengaran motor-motor yang berisik, mobil-mobil yang berisik.
Dan membuat polusi.
Kita harus contohin orang bule yang berani berkorban sampai datang keliling dunia karena peduli dengan lingkungan.
Selama 2 tahun perjalanan,
Wenner mengatakan masih menemui sejumlah kendala di beberapa negara yang disinggahinya.
Seperti di India.
Ia mengalami kesulitan untuk melakukan isi daya kendaraannya.
Di Indonesia sendiri,
Kendaraannya pernah mogok akibat kemasukan air saat banjir di Jawa Timur.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok.